Presiden Joko Widodo hari ini mengunjungi lokasi gempa di Kabupaten Biren.
Presiden melihat langsung dampak gempa yang salah satunya meruntuhkan bangunan 4 lantai.
Milik Yayasan Pendidikan Al-Aziziyah di Kecamatan Samalanga, Kabupaten Bireuen.
Presiden Joko Widodo tiba di pesantren yang berada di Kecamatan Samalanga, Kabupaten Biren.
Jelang waktu sholat Jumat siang tadi.
Presiden meninjau lokasi selama 20 menit.
Meski sudah ditunggu ratusan santri,
Rencana Presiden untuk sholat Jumat bersama di pesantren Al-Aziziyah tidak terlaksana.
Presiden Jokowi memilih melakukan sholat Jumat di Masjid Agung Kecamatan Samalanga, Kabupaten Bireuen.